Populasi berusia 18 hingga 59 tahun atau 107.206.544 orang.
Sebanyak 246.575.051 dosis.
Menko Erlangga Hartarto menyebutkan dua skema pelaksanaan vaksinasi.
Yakni dari program pemerintah yang disediakan secara gratis dan vaksinasi mandiri.
Yang disediakan secara berbayar sesuai dengan peraturan pemerintah nomor 99 tahun 2020.
Dan Peraturan Menteri Kesehatan tahun 2021.
Untuk vaksin program pemerintah akan diberikan kepada tenaga kesehatan sebanyak 1.251.173 orang.
Meliputi bandara, pelabuhan, dan damkar, TNI, Polri, Satpol PP, dan aparat hukum sebanyak 4.422.331 orang.
Peserta BPJS PBI sebanyak 26.484.172 orang.
Sehingga total kelompok penerima vaksin program sebanyak 32.158.276 orang.
Vaksin yang diberikan ada dua, yaitu Sinovac dari Tiongkok sebanyak 58 juta dosis.
Dan COVAX atau Gavi dari koalisi negara-negara dunia di bawah WHO sebanyak 16 juta dosis.
Sementara untuk vaksin mandiri yang akan dijual kepada kelompok mampu sebanyak 1.251.173 orang.
Sebanyak 150.096.536 dosis.
Vaksin yang dijual adalah Sinovac dari Tiongkok sebanyak 85 juta dosis dan juga Novavax dari Amerika Serikat 30 juta dosis.
Dan merah putih produksi dalam negeri sebanyak 57,6 juta dosis.